Tim identifikasi dari Polres Jakarta Utara Senin siang mendatangi proyek gedung Swiss Bell Hotel Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Yang terbakar dan menewaskan dua orang.
Kedatangan mereka untuk melakukan olah tempat kejadian perkara agar mengetahui penyebab pasti kebakaran.
Polisi terus menyelidiki penyebab pasti kebakaran gedung Swiss Bell Hotel yang sedang dalam pengerjaan di wilayah Kelapa Gading Barat, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Tim identifikasi mendatangi gedung ini untuk melakukan olah tempat kejadian perkara agar mengetahui penyebab kebakaran yang menewaskan dua orang pekerja.
Gedung ini terlihat masih diberi garis polisi hingga para pekerja untuk sementara menghentikan aktivitasnya.
Polisi pun terlihat berjaga-jaga untuk mengamankan lokasi pasca kebakaran.
Kebakaran ini di gedung ini menghanguskan 8 lantai dari lantai 15 hingga lantai 20.
Dua orang pekerja meninggal dunia, sementara 8
Pekerja dirawat di Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading karena mengalami luka-luka.